Jawab dong. Oke, gini. Gue, lo, maksudnya, aduh, gue susah nih ngejelasinnya. Gini, gini. Maksudnya setelah kita lebih kenal, kita tuh nggak cocok. Cuma itu yang bisa gue jelasin. Jadi lu gak suka sama gue? Gue cowok yang paling beken di sekolah.

Ya. Dan gue minta dengan amat yang sangat. Kasih gue kesempatan sekali lagi. Gue mulai lagi dari awal. Gue minta lo datang tanding.

aduh sorry banget ya sil

Buat apa nih?
Tapi kan Sisil bukan anggota Cheers lo.
Itu kaos gitu loh. Emang nggak boleh apa dipakai?
Tahu, lagian bajunya dia kan udah kotor.
Mau gue ganti pakai apa?
Emang mau gue ganti pakai baju gue yang udah gue pakai?
Oke deh. Thanks ya.
Spektakuler dari cewek-cewek cantik dan keren tentunya.
Tapi aneh juga ya.
Tadi Eliza bilang kalau dia cuma bawa baju ganti satu.
Tapi kok dia punya baju itu lagi ya?
Guys, buat kesempatan yang istimewa kali ini,
Gue mau minta waktu kalian sedikit aja.
Buat ngasih satu pengumuman yang sangat teramat spesial.
Seperti yang kalian ketahui,
Geng Cheers Tiger sangat teramat ketat dalam menyeleksi anggotanya.
Sekali pendaftaran sudah ditutup,
Geng Cheese Tiger gak pernah menerima anggota baru lagi.
Tapi sebagai ketua Cheers Tiger,
Gue membuat suatu pengecualian.
Karena di sini ada seseorang yang sangat teramat spesial.
Gue akan membuat satu pengumuman.
Kalau gue telah menerima satu anggota baru lagi.
Kalian mau tahu?
Kok lo gak bilang-bilang sih lo masuk anggota Cheers Tiger?
Nah, seperti yang kalian lihat sebagai bukti, bahkan hari ini aja dia udah memakai seragam Cheers Tiger.
Selamat ya, Sisi.
Segitu aja pengumuman dari gua. Pertandingan dapat segera dilanjutkan kembali.
Hani kenapa lagi sih?
Ups, gue lupa. Ada satu pengumuman lagi.
Karena formasi Cheers Tiger nggak memungkinkan dalam jumlah ganjil.
Maka dengan sangat terpaksa, gue harus mengeluarkan satu anggota lama Cheers Tiger.
tidak ini dia
Well, dengan sangat menyesal, satu anggota Cheers Tiger yang harus keluar adalah...
Dri, lu udah tahu bakal ada yang keluar?
Kok Hani belum pernah bilang-bilang dulu sih sama kita?
Oh, jangan-jangan gue.
Duh, pada tenang kenapa sih?
Berisik banget tau gak?